Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Kiki Harjadi di Sukabumi, Jawa Barat.
Kiki, sejak pencarian difokuskan pada tiga titik, apakah sudah ada perkembangan terbaru?
Terkait pencarian 15 jenazah yang saat ini masih tertimbun.
Yuda, selamat siang. Betul yang kemudian tadi Anda katakan bahwa memang pada hari ini ada titik terang.
Begitu dibandingkan dengan beberapa waktu lalu untuk melakukan proses pencarian dari 15 jenazah.
Yang hingga saat ini belum ditemukan.
Basarnas kemarin sudah memetakan 6 titik yang kemudian diduga menjadi titik-titik yang di dalamnya.
Terdapat sejumlah jenazah yang kini belum ditemukan.
Namun per pagi tadi sudah difokuskan menjadi 3 titik ataupun di 3 sektor utama.
Yang pertama adalah sektor 4, 5, dan juga 6.
Berdasarkan informasi yang kemudian kami dapatkan dari pihak kepolisian yang juga tadi memberikan keterangan.
Kepada media mengatakan bahwa memang ketiga sektor ini, 4, 5, dan 6 ini diduga ada 15 jenazah.
Yang kemudian tertimbun dengan jumlah yang berbeda-beda.
Kalau di sektor 6 ini yang terbanyak berdasarkan pantauan dari alat khusus yang kemudian diterjunkan ke lapangan.
Terdapat 9 bunyi ataupun 9 suara yang kemudian terdengar.
Sehingga memang untuk sektor 9 ini ada, maksud kami sektor 6 ini ada 9 titik yang kemudian menjadi fokus pencarian.
Kemudian untuk sektor 5 ini ada kurang lebih 3 suara, sehingga ada 3 titik yang menjadi fokus utama di sektor kelima ini.
Sementara sisanya, yakni sektor 4 ini adalah ada beberapa yang kemudian sudah dipatok-patok.
Sehingga memang fokus pencarian ini difokuskan kepada 4, 5, 6 sesuai dengan yang sudah dipetakan oleh tim Basarnas dan juga polisi yang ada di sini.
Namun hingga saat ini memang dari pihak TNI Polri Basarnas sendiri baru melakukan pergantian shift dari shift pagi menuju shift siang.
Tadi juga sudah dilaksanakan sholat Jumat terlebih dahulu, sehingga memang proses pencarian saat ini akan terus berlanjut begitu hingga pada malam hari dimaksimalkan.
Karena memang cuaca pada saat ini juga cukup mendukung untuk melakukan proses pencarian.
Kenapa pada akhirnya proses pencarian ini belum juga memberikan hasil dikarenakan memang ketebalan dari material tanah longsor ini cukup tebal, Yuda.
Tadi kami berbincang dengan sejumlah petugas di sini, ketebalan kurang lebih mencapai 4 hingga 6 meter ketebalannya.
Sehingga meskipun sudah ada alat berat yang kemudian dibungsikan di tiga titik tersebut, belum bisa dikerjakan secara maksimal.
Tetapi paling tidak harapannya adalah kita sudah tahu titik-titik mana saja yang kemudian akan dilakukan.
Pengerukan oleh pihak-pihak tertentu untuk melakukan proses pencarian begitu.
Tadi juga kami sempat menghadirkan gambar pantauan udara di mana ada 3 beko yang kemudian sudah disiap-siagakan begitu secara maksimal.
Ini masuknya proses beko pun cukup sulit, Yuda, karena memang jarak dari katakanlah pusat masyarakat ke titik longsor ini cukup panjang, kurang lebih 5 km.
Dengan jalanan yang terjal, sulit, kemudian juga tidak begitu lebar.
Sehingga ini yang kemudian menyulitkan proses mobilisasi beko ini.
Namun yang jelas petugas di sini akan bekerja secara maksimal mengingat masa tanggap darurat ini tidak panjang lagi.
Sisa 2 hari, dalam proses 2 hari ini dimaksimalkan, mudah-mudahan 15 jenazah ini akan segera ditemukan.
Karena memang terus terang Yuda, di depan saya, di belakang saya, di kanan kiri saya ini banyak sekali korban keluarga begitu ya.
Yang kemudian juga masih menunggu kepastian.
Terhadap 15 jenazah yang hingga kini belum juga ditemukan pada siang hari ini begitu.
Tadi kami sempat konfirmasi kepada pihak Basarnas, TNI dan juga Polri ketika memang proses pencarian ini hingga tanggal 6 ini belum juga ditemukan ke-15-nya.
Ataupun beberapa apa yang kemudian akan dilakukan.
Dan memang langkah selanjutnya yang akan dilakukan di sini adalah komunikasi kembali dengan sejumlah pihak kepala dusun, kemudian juga ketua adat, lalu juga dengan pemerintah daerah setempat.
Apa langkah selanjutnya yang kemudian akan dilakukan?
Apakah masa tanggap darurat ini akan diperpanjang atau tidak, Yuda?
Baik, Kiki Harjadi, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Sukabumi.
Selamat bertugas kembali, Kiki.